Warga negara Indonesia setelah lebih dari satu bulan disandera kelompok militan Abu Sayyaf di Filipina disambut gembira banyak pihak.
Ya, proses pembebasannya begitu rumit karena negosiasi dengan kelompok bersenjata tentu bukanlah hal yang mudah.
Apalagi ditambah dengan proses birokrasi yang harus dilakukan dengan pemerintah Filipina.
Maret 2016, dua kapal asal Indonesia yang dijadwalkan untuk mengantarkan batu bara ke Filipina.
Yaitu kapal tunda Brahma 12 dan kapal tongkang Anan 12 disergap oleh kelompok bersenjata pimpinan Abu Sayyaf.
WNI disandra, 1 ABK tertembak, dan 5 orang selamat.
Pada 29 Maret, dua pejabat militer Filipina menyatakan kelompok Abu Sayyaf meminta uang tebusan senilai 15 miliar rupiah.
Pada 7 April, TNI juga melakukan latihan perang gabungan di perairan Tarakan.
TNI menyatakan siap membebaskan para sandera.
Jika Filipina mengizinkan pasukan TNI masuk ke perairan mereka.
Namun pemerintah Filipina menolaknya.
Dan akhirnya pada hari Minggu 1 Mei 2016, ke-10 warga negara Indonesia dibebaskan.
Mereka dibebaskan di daerah Jolo, Sulu, Filipina.
Pemerintah Indonesia menyatakan bahwa pembebasan itu hasil dari negosiasi antara kelompok Abu Sayyaf dengan pihak
TNI. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akhirnya 10 ABK WNI yang disandra oleh kelompok bersenjata sejak 26 Maret 2016 yang lalu saat ini telah dapat dibebaskan.
Meski demikian, tugas pemerintah masih belum selesai.
Karena masih ada 4 warga Indonesia lagi yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Mereka adalah awak kapal tunda TB Hendri dan kapal tongkang Krista yang dibajak kelompok militan tersebut pada 15 April lalu. Julung Sintawati.